Presiden Joko Widodo mencoret 14 proyek strategis nasional di sejumlah provinsi di Indonesia.
Di Sumatera Selatan, 4 proyek yang dicoret adalah pembangunan jalur kereta api.
Karena dinilai belum memenuhi syarat untuk dilanjutkan tahun ini.
Empat proyek strategis nasional di Sumatera Selatan dicoret Presiden Joko Widodo.
Proyek-proyek itu adalah pembangunan jalur kereta api Palembang-Jambi.
Lalu pembangunan jalur kereta api dari Stasiun Kertapati Simpang ke Tanjung Api-Api.
Dengan nilai proyek 3,36 triliun rupiah yang masuk jaringan kereta api Trans Sumatera.
Selanjutnya pembangunan kereta api Muara Enim Sumatera Selatan ke Pulau Baai di Bengkulu.
Dengan nilai proyek Rp39,97 triliun.
Dan pembangunan jalur ganda kereta api Tanjung Enim, Tanjung Api-Api, Sumatera Selatan.
Dengan nilai proyek Rp34 triliun.
Di Kota Palembang,
Jalur kereta api saat ini melayani penumpang dari Stasiun Kertapati.
Dengan tujuan Stasiun Raja Basa Lampung.
Dan dari Stasiun Kertapati menuju Stasiun Lubuk Linggau, Sumatera Selatan.
Sementara jalur untuk angkutan barang tambang ada di Tanjung Enim menuju Tarhan Lampung.
Dan Tanjung Enim menuju stasiun Kertapati di Palembang.
Atas pencoretan proyek oleh Presiden Joko Widodo ini,
Balai Teknik Perkeretaapian Wilayah Sumatera bagian Selatan menyatakan.
Masih akan mengerjakan pembangunan kereta api Palembang Jambi.
Alasannya proyek ini biayai oleh APBN.
Karena masih tertuang pada keputusan Presiden nomor 3 tahun 2016.
Pembangunannya saat ini masih dalam tahap dokumen perencanaan pengadaan tanah atau DPPT.
Jadi selama memang itu belum direvisi, ya kita masih menganggap itu sebagai PSN. Walaupun memang muncul statement bahwa itu akan direvisi ya, revisi lah itu. Jadi untuk kami di Balai Teknik Perkeretaapian Wilayah Sumatera bagian Selatan.
Masih tetap melanjutkan penugasan dari pimpinan terkait dengan.
Pembangunan jalur kereta api Palembang Betung Jambi.
Sekarang ini kita masuk ke perencanaan DPPT.
Tren pembangunan saat ini memang sudah menggunakan kereta api.
Dengan kereta api, mobilisasi dan waktu tempuh lebih presisi.
Dibandingkan dengan transportasi lewat jalan raya.
Tuntutan ini lebih terasa hingga 10 atau 15 tahun ke depan.
Pihak Balai Perkeretaapian tetap mengerjakan tahapan pembangunan jalur kereta api Palembang-Jambi.
Dan belum ada perubahan sebelum ada revisi yang tertuang dalam keputusan Presiden.
Sementara tiga proyek lainnya yang didanai oleh pemerintah dan swasta.
Dicoret karena masih ada yang dalam tahap studi kelayakan.
Perencanaan, dan ada yang dalam tahap pembebasan lahan.
Sehingga pada kuartal ketiga tahun 2019.
Tidak mencapai tahap pembangunan konstruksi.
Pembangunan jalur ganda kereta api Palembang Prabumulih.
Yang juga masuk proyek strategis nasional saat ini telah selesai.
Dan akan segera dioperasikan akhir April 2022.